Partai Keadilan Sejahtera ada Abu Bakar Al-Habsyi.
Nampaknya akan segera juga memberikan pernyataan.
Kepada rekan-rekan media.
Jelang penetapan pemenang Pilpres 2024.
Kita simak bersama pernyataannya berikut ini.
Hari ini ingin menghadiri penetapan.
Yang dilakukan oleh KPU.
Sudah sukses mengambil keputusan.
Dan kita akan mengucapkan selamat bertugas.
Kepada Pak Prabowo dan wakilnya.
Dan semoga untuk ke depan lebih baik lagi.
Pak Prabowo ada info mau ke PKS nggak?
Kalau ada kesempatan, tapi belum ada janji.
Kita mau ke Nasdem, kita mau ke PKB.
Mungkin siang ini kita ke Nasdem jam 3.
7:30 ke PKB. Nanti jam 3 itu di
Saling mengucapkan terima kasih.
Karena kebersamaan yang tidak bisa dilupakan.
Kita akan terus membangun, membangun, dan membangun.
Berarti koalisi perubahan ini bertahan sampai pilkada nih?
Terus kepada yang tempat-tempat lain ya gitu.
Semoga Prabowo dengan wakilnya bisa bekerja dengan baik.